Sementara itu mantan Ketua Umum P3 Romahurmuziy atau Romi mengajukan upaya pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Namun dalam sidang yang digelar pada hari ini, Ketua Umum P3 tersebut tidak hadir.
Sidang diisi dengan pembacaan permohonan dari kuasa hukum Romi.
Sidang seharusnya digelar pada 22 April lalu namun ditunda karena KPK berhalangan hadir.
KPK telah membaca memori gugatan pra-peradilan Romi.
Dalam gugatan, Romi mengklaim tidak tahu menahu soal tas berisi uang dalam operasi tangkap tangan.
Sidang akhirnya ditunda setelah pembacaan permohonan pra-peradilan oleh kuasa hukum Romi.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan yang berada di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Arief, selamat siang. Setelah sempat
Ditunda, hari ini digelar sidang pra-peradilan Romi.
Romi sendiri tidak hadir sehingga tadi hanya dikuasakan ke tim kuasa hukum atau pengacaranya.
Apa alasan ketidakhadiran Romi dalam sidang pra-peradilan dan apa saja poin-poin permohonan pra-peradilan yang diajukan oleh Romi?
Ya, selamat siang Tiffany.
Tadi baru saja selesai dilakukan sidang pra peradilan dengan agenda membacakan permohonan dari tim.
Penasihat hukum Romahur Muzi.
Dan tadi keterangan dari kuasa hukum Romi yang diketuai oleh Magdir Ismail.
Magdir Ismail mengatakan memang kehadiran Romi di persidangan ini dianggap tidak terlalu penting.
Dan juga Romi saat ini masih berada di rumah tahanan.
Sehingga dirasa secara prosedur dan birokrasi agak menyulitkannya jika meminta izin kepada KPK untuk membawa Romi ke persidangan.
Akhirnya dengan alasan-alasan tersebut, akhirnya tim penasihat hukum memutuskan untuk tidak menghadirkan Romi ke persidangan.
Dan tadi dalam persidangan juga.
Tim penasihat hukum membacakan permohonan kepada majelis hakim.
Dan poin-poin yang tadi saya rangkum di persidangan.
Itu yang pertama adalah tim penasihat hukum meminta agar pihak hakim pra-peradilan membatalkan status tersangka terhadap Romahurmuziy.
Atau Romi, mantan Ketua Umum P3.
Karena status tersangka tersebut dianggap tidak sah.
Dan tadi argumen-argumen ataupun uraian yuridis yang dipaparkan oleh tim penasihat hukum adalah.
KPK pada saat menetapkan status tersangka kepada Romi.
Itu dilakukan pada tanggal
pada tanggal enam belas maret dua ribu sembilan belas
Dan 16 Maret tersebut sudah dilakukan OTT.
Yang dilakukan di Surabaya, Jawa Timur.
Dan OTT itu dilakukan pada tanggal 15 Maret 2019.
Sehingga menurut aturan KUHAP.
Ini penetapan status tersangka yang dilakukan oleh KPK.
Adalah bentuk penyalahgunaan wewenang.
Karena dari proses penyelidikan.
Penyidikan, tindakan sampai dengan penyitaan ini tidak sesuai.
Bahkan dari tim penasihat hukum menilai bahwa.
Pengumpulan alat bukti.
Yang dilakukan oleh KPK ini.
Itu baru dilakukan ketika Romi sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Padahal seharusnya dalam aturan KUHAP.
Itu seharusnya jika memang seseorang ingin ditetapkan sebagai tersangka.
Itu harus diawali oleh bukti permulaan yang cukup.
Lalu ada keterangan saksi-saksi yang cukup.
Dan minimal ada dua alat bukti.
Dan ini menurut penasihat hukum.
Tidak dilalui oleh KPK.
Sehingga tadi tim penasihat hukum meminta.
Agar hakim membatalkan status tersangka Romi.
Karena dianggap tidak sah.
Dan terlebih lagi juga tadi penasihat hukum.
Proses penyadapan yang dilakukan oleh KPK.
yang dilakukan pada tanggal enam februari dua ribu sembilan belas
dimana pada tanggal enam februari dua ribu sembilan belas
Itu salah satu tersangka dalam kasus dugaan suap.
Jual beli jabatan di lingkungan Kemenak.
Yaitu Muafak Wirahadi.
Itu ia bertandang ke rumah Romi.
Dan dari hasil penyadapan tersebut.
Itulah yang digunakan sebagai dasar hukum bagi KPK.
Untuk bisa menangkap Romi.
Padahal aturan penyadapan itu baru bisa dikeluarkan.
Jika seperindik sudah dikeluarkan oleh KPK.
Dan ini sprindik terhadap Romi.
Itu baru dikeluarkan pada tanggal 16 Maret.
Menurut tim penasihat hukum.
Sudah melanggar SOP dari KUHAP.
Karena penyadapan dilakukan secara ilegal.
Sehingga dari tim penasihat hukum.
Aturan-aturan yang ditetapkan KPK.
Terhadap Romi ini.
Tidak sesuai dengan KUHAP.
Dan bukti-bukti permulaan yang dimiliki oleh KPK ini.
Masih bersifat prematur.
Di mana bukti yang digunakan ini adalah.
Bukti kasus atau perkara.

Tapi dipaksakan agar dapat menjerat Romahurmuziy.
Dan tadi juga dari tim penasihat hukum.
Juga menyinggung masalah gratifikasi.
Diketahui dalam OTT KPK.
Pada tanggal 15 Maret.
Itu dari tim KPK penyidik itu.
Menyita uang sebesar 50 juta.
Yang diterima oleh ajudan dari Romahurmuziy.
Dan menurut tim penasihat hukum,
Uang 50 juta tersebut.
Romi mengaku tidak tahu menau.
Dan tidak tahu.
sebenarnya itu adalah
Sebagai bentuk gratifikasi.
Dan jika memang itu.
Dianggap atau dinilai sebagai bentuk gratifikasi.
Ataupun unsur pidana yang menangani.
Karena nilainya kecil sekali.
Hanya 50 juta rupiah.
Itu harusnya ditangani oleh pihak kepolisian dan kejaksaan.
Bukan kepada KPK.
Baik, terima kasih Arief.
Selamat bertugas kembali.